Kepastian kenaikan disampaikan Presiden Jokowi dalam pidato pengantar RAPBN 2021.
Dan nota keuangan di DPR.
Sore ini kita akan mengulasnya dengan peneliti senior Indef, Prof. Didik Rahbini.
Selamat sore Prof Didi.
Waalaikumsalam, Prof Didi.
Apakah kebijakan ini tepat dilakukan di tengah situasi ekonomi kita yang belum stabil?
Pertama, tidak apa-apa ya.
Saya yakin Ibu Sri Mulyani sudah menghitung ya.
Tetapi untuk bertanya apakah pegawai itu bisa produktif atau tidak.
Tidak, jawabannya tidak.
Ini penyesuaian saja sebab pegawai negeri itu sudah salah sejak awal.
Jadi rekrutmen guru, pegawai negeri itu rekrutmen paling apa ya, paling primitif.
Tidak ada standar di masa-masa lalu itu.
Dan guru-guru di waktu lalu itu 20, 30 tahun yang lalu itu buruk sekali.
Kualitasnya rendah sehingga.
kualitasnya rendah sehingga
Kualitas murid-muridnya juga rendah.
Sehingga IQ orang-orang Indonesia itu juga rendah.
Setara dengan Afrika.
Itu problem yang dihadapi oleh birokrasi pegawai negeri kita.
Memang ada satu dua tapi terbatas.
Seperti Kementerian Luar Negeri pusat itu rekrutmennya itu sangat selektif ya.
Tapi secara umum jutaan yang lain itu kualitasnya rendah.
Dan bahkan sisa-sisa dari.
Tenaga kerja yang sudah masuk secara profesional di tempat-tempat.
Dunia usaha, perbankan, dan lain-lain.
Itu problem yang kita hadapi.
Bandingkan dengan Singapura ya bumi dengan langit.
Nah, ini perlu reformasi.
Ya, perbaikan-perbaikan secara bertahap.
Jadi apakah akan membuat ataupun menggenjot produktivitas ASN menurut Prof Didi itu tidak akan terjadi ya?
Ini sudah penyakit lama.
Diberi kenaikan 8% tidak.
Bahkan yang naik ratusan persen seperti bea cukai dengan pajak itu kan busuk di belakangnya.
Sudah eselon atasnya 100 juta.
Itu hampir 100 juta gajinya.
Tapi korupsinya nomor satu itu kalau dilombakan.
Biaya cukai yang diungkap oleh Prof. Mahfud MD itu.
itu sejauh ini
Itu sejak dulu ya.
Saya masih kecil itu tahu pegawai pajak itu.
Waduh, kok sama dengan bupati rumahnya ini.
Nah, itu korupsi itu memang merajalela ya di pegawai negeri dan belum disentuh.
Kecuali gajinya dinaikkan di Kementerian Keuangan.
Tapi kualitasnya, korupsinya tetap saja.
Prof Didi, jadi alasan pemerintah ataupun alasan presiden menaikkan gaji PNS demi menjaga agar pelaksanaan transformasi.
Itu alasannya nggak cukup.
Ini politik yang dibungkus.
Kalau mau sebenarnya secara profesional ya, produktivitas ini rumus ya, rumus sunatullah teori.
Produktivitas harus lebih besar daripada gaji.
Pegawai negeri itu tidak produktif.
Mungkin gajinya rendah, produktivitasnya lebih rendah lagi.
jadi memang diperlukan apa namanya pimpinan pimpinan
Apa namanya, pimpinan-pimpinan.
Yang kreatif ya, seperti Surabaya, mungkin Banyuwangi dan beberapa tempat lain ya.
Dan itu dilakukan secara terdesentralisasi.
Secara pusat tidak bisa.
Nah, secara desentralisasi itu sudah mulai.
Dilakukan kementerian-kementerian khusus yang tidak punya perwakilan daerah.
Kementerian Luar Negeri itu seleksinya bagus.
BI juga cukup bagus.
Beberapa itu bagus ya.
Nah, ini nggak bisa secara massal.
Ini kan hiburan politik doang.
Alasan politik yang dibungkus itu apa, Prof Didi maksudnya?
Untuk apa kemudian? Ya, nggak ada dong.
Ya, nggak ada orang.
Ini penyesuaian saja, bukan kenaikan gaji.
Ini penyesuaian bahwa terlalu rendah dinaikkan secara bertahap.
Oke, apakah dengan
Seperti saya kan.
Saya dapat pensiun di DPR itu.
Juta, ya sudah saya terima.
perbaiki saja bpjs nya transportasi umumnya dan lain lain
BPJS-nya, transportasi umumnya, dan lain-lain.
prof didi apakah kemudian
Prof Didi, apakah kemudian
Menyederhanakan ataupun membuat reformasi birokrasi.
Dan juga menekan praktik praktik korupsi di pemerintahan.
Dengan efisiensi birokrasi dan lain-lain.
Itu yang naik ratusan persen di Kementerian Keuangan sendiri.
Jadi nggak ada kaitannya ya?
Itu paling buruk.
WA.
Gak ada kaitan, ini politik aja.
Udah bacanya itu politik.
Nggak apa-apa, menurut saya tidak apa-apa.
Kan yang jadi pegawai negeri itu kan masyarakat Indonesia.
Ini anggap aja subsidi.
Subsidi, dianggap aja subsidi.
Subsidi kan tidak mengharapkan apa-apa.
Tetapi secara bersamaan.
Di daerah-daerah tertentu yang pemimpinnya bagus.
Itu sudah memulai dan saya kira harus dimulai dari guru.
Seperti di Jakarta, gaji guru itu lebih besar dari dosen.
Bahkan lebih besar dari.
Dari gaji saya sebelum saya profesor.
Guru guru SD gitu.
Prof Didi, kenaikan gaji PNS dan uang pensiun PNS ini.
Meskipun nggak apa-apa ya tadi menurut Prof Didi.
Akan membebani utang pemerintah nggak?
Biaya utangnya udah banyak.
Sudah utangnya sudah banyak.
Tapi dianggap pemerintah persentasenya masih kalah sama Jepang.
Jepang punya utang 7.000 triliun.
Dia bayarnya 34 triliun bunganya.
Kan beda dong.
Jadi beban utangnya pasti banyak.
Dan infrastruktur Pak Jokowi kencang sekali.
Itu kan utang, bukan dari APBN.
APBN-nya mencuri-curi dalam tanda kutip dari PMN.
Tapi tidak akan besar.
Akhirnya Waskita Karya Karya Karya itu jadi high leverage firm.
Terakhir Prof Didi, apakah kemudian tidak lebih baik jika ini dananya untuk kenaikan PNS dan juga uang pensiun PNS ini dialokasikan untuk kebutuhan pemerintah yang lebih mendesak?
Seperti penyaluran bansos, kemudian pemerataan ekonomi di wilayah terpencil.
Anda sepakat nggak dengan itu?
Oh, bansosnya sudah.
Tadi saya hadir di dalam pidato kenegaraan.
Presiden Jokowi dengan bangganya mengatakan bahwa selama 5 tahun ini.
Pengeluaran sosial untuk subsidi, raskin dan segala macam itu.
Kartu Indonesia Pintar 3.000 triliun.
Itu kalau duit 1.000 datang dijejer sampai ke bulan.
Nggak jadi apa-apa, memang tidak produktif subsidi.
Dan itu menyebabkan Presiden Jokowi populer.
Yang kritik-kritik itu kan kelas menengah kayak Rifana, kayak kita.
Baik, jadi sebaiknya tidak usah dialokasikan atau gimana?
Enggak apa-apa. Saya menganggap tidak apa-apa.
Tetapi secara bersamaan nanti ya daerah-daerah mengupayakan agar pegawai negeri itu produktif ya.
Saya aja anggota parlemen dulu mengurus IMB sudah dipersulit ya.
Tapi sekarang perbaikan perbaikan sudah terjadi.
Juga seperti bikin paspor sudah online, sudah mulai bagus.
Beberapa bagus dan pelan-pelan dan.
Tapi saya menghubungkan Rifana dengan produktivitas, dengan efisiensi.
Itu bumi dengan langit.
Udahlah ini tambahan saja ya.
Tapi saya yakin Ibu Sri Mulyani itu sudah menghitung ya masalah ini.
Baik, terima kasih peneliti senior Indef Profesor Didi Rabini atas analisisnya yang sangat tajam ya.
Terima kasih Prof Didi atas waktunya kepada CNN Indonesia.